Pada konspirasi global. Pada konspirasi global. Di dunia banyak.
Gawat, itu si Tatang makin parah.
Sekarang dia ngejar motor orang-orang.
Kum, eta motor mendingan masukin.
Gak usah, Ceng.
Tatang kan ngejar ngejar motor orang, bukan motor akum.
Tatang kelihatan di mana tadi emang?
Itu tadi di dekat lapangan.
Tuh kan aku menjadi repot, Ceng.
Jadi yang ini, Kang, HP-nya?
Bisa sekalian dibungkus enggak, Kang?
Ini uangnya, Kang.
1,2.
Saya hitung dulu ya.
Tunggu sebentar ya, Kang.
Assalamualaikum, Mang Ocad.
Waalaikumsalam, Kang Idan.
Saya boleh minta tambahan waktu nggak?
Untuk mengembalikan modal.
Dulu waktu Mang Ocad pinjam.
Bilangnya waktu Mang Ocad pinjam.
Untuk mengembalikannya dalam satu minggu.
Sebelum Mang Ocat berjanji.
Dipikir dulu yang matang.
Sanggup atau enggak?
Manusia itu yang dipegang janjinya, Mang Ocad.
Saya juga pegang janji saya.
Kalau Mang Ocad nggak bisa mengembalikan.
Semua barang dagangan Mang Ocat.
Kenapa panik, Pak Ocat?
Kan masih ada waktu sehari.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Ingat Mang Ocad, sehari lagi ya.
Kami agen CAE.
Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Di dunia banyak poros.
Di dunia banyak poros. Kami setia pada Ciraos. Kami setia pada Ciraos.
Kami agen CAI.
Berlatih setiap hari.
Kami agen CAE.
Berlatih setiap hari. Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Global. Nggak bisa. Ayo, semangat. Harus tenang, Dun. Ayo, yang menyusup tiap hari. Yang menyusup tiap hari.
Bisa kami atasi. Bisa kami atasi. Ayo semangat. Kami agen CAE. Kami agen CAE. Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri. Selalu mawas diri. Pada konspirasi global. Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari. Yang menyusup tiap.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Alhamdulillah kamu udah datang, Pon. Itu Mumun sudah ada di
Berlatih setiap hari. Berlatih setiap hari. Selalu mawas diri. Selalu Mawas diri. Pada konspirasi global. Pada konspirasi global. Di dunia banyak poros.
Di dunia banyak poros. Kami setia pada Ciraos. Ayo. Aduh, aduh. Huh. Bagaimana sih kalian? Lihat saya. Caranya.
Perhatikan. Ini fungsinya buat pijakan kaki. Bisa juga untuk pegangan tangan kita. Kalau mau naik.
Atas. Perhatikan saya. Tuh. Ya. Pegang yang kuat lagi, naik lagi. Ya.
Karena postur tubuh saya ideal.
Sama seperti postur tubuh intelijen dunia.
Siap, 01 Komandan.
Kami agen CAE.
K B A G C A E.
Berlatih setiap hari. Setiap hari.
Selalu mawas diri.
Selalu mawas diri.
Pada konspirasi global.
Pada konspirasi global.
Yang menyusup tiap hari.
Yang menyusup tiap hari.
Kami bisa atasi.
Kami bisa atasi.
Di dunia banyak poros.
Di dunia banyak poros.
Kami setia pada Ciraos.
Kami setia pada Ciraos.
Ayo kita duduk dulu.
Kamu baru nyampe, Pon?
Tadi angkotnya susah.
Tadi kamu mau jemput.
Mumun.
Memang sudah punya kendaraan, Pon.
Jadi gak susah kalau ke mana mana.
Ibu tinggal dulu ya.
Mumun.
Iya.
Jadi apa kerja di Ciraos?
Mengelola taman bacaan, Kang.
Tapi di situ juga tempat belajar anak anak.
Popon ternyata lebih cantik ya dari fotonya.
Itu foto sudah 10 tahun yang lalu.
Kios di pasar lumayan rame.
Nanti bisa tambah satu kios lagi di Bogor.